Dan sudah terhubung dengan kita Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil saat ini berada di rumah dinas Gubernur di Gedung Pakuan Bandung.
Selamat sore Mbak Eva Yuniar, selamat sore pemirsa CNN.
Iya, Kang Emil, sejauh ini bagaimana pantauan banjir yang terjadi di Jawa Barat?
Berapa kota dan kabupaten yang masih terdampak hingga saat ini?
Ya, di musim penghujan ini memang ada beberapa yang kemarin masih mengalami kebencanaan banjir di Kota Bekasi, oleh Kali Bekasi dan juga Kabupaten Bekasi.
Kemudian Cibeet menghadirkan aliran air yang meluap dan deras ke Kabupaten Karawang.
Kemarin di Subang, Cipunegara.
Juga dan terakhir tadi berita di Tasikmalaya.
Memang sepanjang tahun di Jawa Barat ini kebencanaan terkait hidrologis berkisar seribuan per tahun.
Sehingga waktu kami sebagai gubernur dipanggil ke istana, di situ disinkronkan, Mbak.
Pembangunan-pembangunan pencegahan bencana banjir antara Banten, DKI, dan Jawa Barat.
Nah, untuk yang Jawa Barat, bendungan yang mengalirkan air ke Jakarta sedang dikebut.
Kemudian proses pembentukan danau retensi untuk Kali Bekasi juga sedang dibangun.
Yang di Karawang, Danau Bendungan Cibeet juga sedang dikerjakan.
Dan terakhir di Subang, bendungan namanya Sadawarna juga sedang dikerjakan.
Nah, mudah-mudahan dalam waktu satu tahun ini, saat semua proyek-proyek infrastruktur ini berlangsung.
Maka di bulan-bulan Januari, Februari,
Maret tahun depan insya Allah ada pengurangan signifikan terhadap kebencanaan banjir yang ada di Jawa Barat.
Oke, Kang Emil, di kota dan kabupaten mana saja kemudian banjir yang terparah terjadi?
Berapa orang yang kemudian mengungsi akibat banjir ini?
Yang per minggu ini laporan ada di Karawang, Mbak.
Ada di 22 kecamatan.
Ada sekitar 60.
Ribu warga yang terdampak, tapi seiring dengan cuaca di berbagai wilayah lokalnya sudah mengering dan tidak ada hujan.
Banyak yang sudah kembali ke tempat, kira-kira begitu.
Nah, juga dalam kebencanaan ini Mbak Eva, saya ingin tekankan.
Jawa Barat itu kan sesuai undang-undang pemerintahan daerah.
First respondernya itu ada di bupati dan wali kota.
Pada saat bupati wali kota.
Kira-kira tidak memungkinkan menangani.
Baru prosesnya dilakukan oleh gubernur dengan tim yang sudah tersedia.
Jadi berbeda dengan Jakarta yang memang secara aturan pemilunya langsung ke gubernur tanpa wali kota bupati.
Nah, dalam hal ini juga sama, laporan yang kita cek dulu kepada Bupati Wali Kota.
Dan melaporkan tindakan yang sudah dilakukan sehingga provinsi melakukan perbantuan sesuai permintaan dari wali kota bupati yang ada.
Termasuk yang terjadi minggu ini.
Jadi kita sudah bantu ke seluruh empat lokasi itu dengan cepat.
Oke, nah itu kemudian yang kemudian disoroti Kang Emil.
Memang di Karawang kemudian sudah ditetapkan sebagai atau sudah ditetapkan tanggap darurat atas bencana banjir ini selama 14 hari begitu ya Kang Emil.
Tapi kemudian yang ingin disoroti adalah akhirnya timbul pertanyaan yang tadi sempat dijelaskan Kang Emil.
Seberapa besar sebetulnya?
Wewenang ataupun upaya dari Pemprov kemudian untuk menanggulangi banjir ini.
Kalau kemudian bencana banjir ini nantinya ditanggulangi secara otonom oleh kabupaten dan kota masing-masing.
Nah, ini pertanyaan yang sangat baik, Mbak Eva, saya ingin jelaskan ya.
Yang pertama, dengan undang-undang pemerintahan daerah itu.
Maka kewenangan gubernur dan wali kota itu ada wilayah masing-masing.
Sehingga kalau banjirnya atau kebencanaannya terjadi hanya di lokal kota kabupaten.
Maka sepenuhnya penanganan dari awal sampai akhir dilakukan oleh wali kota dan bupati.
Pada saat kebencanaannya sudah lintas wilayah.
Kan kira-kira begitu ya.
Maka terjadi koordinasi antara dua atau tiga wilayah yang terkena kebencanaan.
Barulah gubernur itu turun untuk melakukan koordinasi.
Jadi tidak semerta-merta.
Setiap ada bencana di sebuah lokalitas kota kabupaten.
Di saat itu harus gubernur yang langsung turun.
Karena secara hierarki kekuasaan dan tupoksinya itu berjenjang dilakukan oleh wali kota bupati.
Nah, kebencanaan itu macam-macam, Mbak.
Ada longsor, ada kebakaran, ada macam-macam.
Nah, urusan air, nah ini juga.
Urusan air itu mayoritas air ini tidak dikelola.
Oleh kota kabupaten maupun provinsi.
Lebih dikelola oleh Kementerian PUPR secara aturannya yang masalah air.
Sehingga semua sungai-sungai yang bikin banjir ini.
Baik banjir di Karawang, banjir di Subang,
Banjir ke Bekasi, yang mengalir ke Jakarta, Citarum.
Itu wilayah kerjanya adalah wilayah kerja dari Kementerian PUPR di bawah BBWS.
Kadang-kadang kami punya uang, Mbak, tapi nggak.
Bisa semerta-merta uang anggaran kami bisa dibelanjakan di sungai-sungai tersebut.
Karena itu wilayah administrasi.
Nah, inilah birokrasi di Indonesia yang kadang-kadang saya juga agak merasa kesel gitu ya.
Ingin cepat melakukan perbaikan.
Tapi diingatkan bahwa tidak bisa sesederhana itu.
Tapi apa pun itu, saya kira apa yang saya sampaikan mudah-mudahan memberikan keilmuan bahwa prosedurnya seperti itu.
Beda dengan Jakarta, kalau di Jakarta gubernur bisa langsung memerintahkan BPBD-nya.
Kalau gubernur Jawa Tengah, Jawa Barat nggak bisa ngurus trotoar, ngurus gorong-gorong.
Air sungai yang melintas dan sebagainya, kira-kira begitu.
Oke, artinya tidak betul ya kalau Gubernur Jawa Barat kurang tanggap begitu ya.
Menanggapi bencana yang terjadi.
Kalau memang problematikanya seperti itu, Kang Emil.
Apa yang kemudian bisa dilakukan seorang gubernur Jawa Barat?
Untuk mempercepat penanggulangan supaya banjir ini.
Ini kan masih terus berlangsung begitu ya, Kang Emil.
Sementara proyek-proyek itu terkendala seperti yang disebutkan Kang Emil tadi.
Masalah birokrasi, apa yang kemudian bisa dilakukan oleh Pemprov?
Saya kira bukan soal terkendalanya Mbak Eva ya.
Proyek-proyek penanganan dan pemantauan air ini skalanya besar.
Jadi skala proyeknya itu 2 dan 3 tahun.
Maka tadi saya sampaikan pekerjaan sedang dilakukan istilahnya.
Tapi barangnya ini kan belum selesai.
Nah, satu itu. Jadi mudah mudahan kita bereskan dengan kecepatan yang semaksimal mungkin.
Yang kedua sudah saya instruksikan, ini bedanya.
Sudah saya instruksikan agar wali kota bupati untuk rajin-rajin mengeruk gorong-gorongnya.
Rajin-rajin memperbaiki saluran airnya, melakukan tindakan.
Nah, ini bedanya dengan di Jakarta, instruksi itu bisa langsung dieksekusi langsung.
Oleh gubernurnya kalau Jakarta, karena Jakarta kan kota yang diberi judul provinsi.
Dengan undang undang khususnya undang undang ibu kota.
Sementara di luar Jakarta itu undang-undang kita undang-undang berjenjang, Mbak.
Jadi saya nggak bisa tiba-tiba datang ke sebuah kota terus ngatur-ngatur, nunjuk-nunjuk.
Itu nggak bisa, saya harus ketok pintu dulu, kulonuwun dulu dan sebagainya.
Karena barangnya itu bukan milik provinsi.
Nah, oleh karena itu.
Yang kami lakukan adalah memperkuat antisipasi dan kesigapan dari wali kota bupati.
Di 27 daerah di Jawa Barat.
Nah, jadi kalau ada banjir yang sifatnya lokal.
Wartawan itu tanya dulu ke wali kotanya, tanya dulu ke bupatinya.
Karena mereka adalah first responder sesuai undang-undang.
Baru setelah ada dialog seperti itu bisa merespon ke gubernur, kira-kira begitu.
Nah, saya bukan bicara seperti apa.
Tapi memang kenyataannya seperti itu.
Jadi sering diperbandingkan.
Sementara apa yang diperbandingkan sebenarnya tidak pas ya, atau tidak apple to apple.
Oke, bisa jadi memang di provinsi.
Memang Gubernur Jawa Barat adalah orang nomor satu begitu ya.
Tapi kalau urusan bencana yang kemudian terjadi di masing-masing kabupaten dan kota.
Memang nomor satu harus ke kepala daerahnya masing-masing begitu ya, Kang Emil.

Ya.
Kecuali kalau pada saat kejadian.
Kebencanaannya terjadi lintas kota kabupaten.
Misalkan di detik yang sama.
Bencana itu berhubungan antara dua kabupaten.
Misalkan si airnya bikin banjir.
Satu di Subang.
Bikin banjir satu lagi di Karawang.
Di sungai yang sama.
Nah, kalau itu terjadi.
Maka kita bisa turun dengan cepat.
Karena tupoksinya adalah lintas kabupaten.
Oke, kalau pertanyaan ini tentunya paling pas memang ditanyakan ke Anda, Kang Emil.
Anda kemudian mendapat kritik dari sejumlah pihak.
Termasuk DPR juga soal penanganan banjir.
Ini yang pertama kita ingat.
Ada Kang Emil nih sangat lihai bermain TikTok.
Kita lihat di Instagram Cinta Laura, artis di Australia.
Kemudian ada juga yang tidak hadir alias mangkir saat dipanggil Komisi 5 DPR.
Anda menjawabnya seperti apa, Kang Emil?
Jawabannya sederhana, Mbak Eva.
Kejadian banjir kan saya sudah ada jadwal kedinasan ke luar negeri.
Dalam 3 hari saya mengerjakan tugas negara 20 agenda.
Dan akhirnya juga saya putuskan agenda ke Turki.
Saya batalkan untuk merespon tadi.
Walaupun sebenarnya tugasnya sudah didelegasikan.
Kalau gubernur tidak hadir.
Sebenarnya kan ada wakil gubernur, Mbak.
Makanya dalam pemilu memilihnya dua.
Bukan hanya memilih gubernurnya saja.
Warga juga mencoblos yang namanya wakil gubernur.
Jadi kalau gubernur berhalangan.
Ya tentunya wakil gubernur punya keputusan yang setara.
Juga media, seolah-olah kalau tidak gubernur.
Tidak valid keputusannya.
Padahal wakil gubernur setara, satu itu.
Nah, urusan yang Cinta Laura sederhana.
Kalau kita datang ke sebuah tempat,
Kebetulan ada warga-warga Indonesia yang rindu dengan kita.
Mereka kan minta dihibur.
Nah, dihibur tuh ada yang dengan menyanyi.
Ada yang main angklung.
Ada juga karena lagi tren.
Minta dihiburnya dengan main TikTok.
Itu boleh menjadi sebuah kritikan ya.
Di waktu yang dia inginkan.
Dan itu sifatnya bukan inisiatif dari saya.
Tapi warga masyarakat di Melbourne yang menginginkan dihibur.
Tidak dengan menyanyi.
Tapi dengan menari yang ada lagunya yang sekarang disebut itu. Jadi.
Semua ada penjelasannya.
Saya juga punya ukuran etika dalam melakukan hal-hal tertentu. Ya.
Bukan suatu kewajiban bukan utama.
Bukan suatu kewajiban begitu ya.
Gubernur untuk hadir karena memang sudah ada wakilnya.
Dan Kang Emil ini bukan tidak sensitif.
Bertiktok di saat warga ada yang kemudian terlanda banjir.
Tapi memang menghormati warga yang kemudian menjamu.
warga negara indonesia yang menjamu di luar negeri begitu ya kang
Permintaan, jadi bukan inisiatif.
Kalau kitanya inisiatif oke lah ya, berarti dia tidak sensitif.
Ini kita datang bertamu.
Ke rumah orang, rumah orangnya senang kedatangan kita.
Terus meminta kita menghibur.
Ya kita menghormati permintaan tuan rumah, kira-kira begitu.
Makanya saya tidak tampilkan juga.
Tapi orang yang merekam atau yang melihat mau menampilkan.
Kita kan nggak bisa kontrol ya timingnya, kira-kira begitu.
Tapi apa pun itu, saya terima kritikannya.
Bagi saya tugas pemimpin memberikan keterangan secara transparan.
Kita mengerjakan apa yang kita kerjakan.
Kalau masih dianggap kurang kita perbaiki.
Itu adalah risiko kepemimpinan di era media sosial yang serba cepat.
Serba instan dan kadang-kadang multitafsir.
Baiklah, terakhir Kang Emil, saat ini sejumlah wilayah di Jawa Barat
Masih terendam banjir, apa yang kemudian ingin disampaikan?
Oleh Gubernur Jawa Barat terhadap masyarakatnya?
Ya, saya kira nomor satu kewaspadaan.
Kita terus memonitor cuaca BMKG yang mungkin menjadi referensi utama.
Terkait hujan apa tidak hujan.
Yang kedua, kita selalu siaga satu, sudah saya sampaikan.
Ke BPBD, pemadam kebakaran, ke bupati wali kota.
Untuk pada saat kejadian bisa sangat responsif, kira kira begitu.
Yang ketiganya tim dari Pemprov selalu membackup.
Tapi tadi dengan kewenangan dan tata aturan yang juga harus kita hormati.

Mudah-mudahan kita doakan juga agar proyek-proyek raksasa.
Yang nilainya lebih dari 10 triliun ini bisa dipercepat.
Sehingga di tahun depan proyek besar ini bisa memberikan hasil penanggulangan.
Dan pengurangan kebencanaan secara signifikan. Saya kira itu.
Baiklah, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newsroom. Selamat sore.